Warga Jakarta, Bogor, Depok, Bekasi harus bersabar untuk menikmati moda transportasi Light Rail Transit atau LRT.
Pembangunan proyek LRT atau kereta ringan yang digadang-gadang bisa mengurangi kemacetan di ibu kota berjalan sangat lamban.
Dudukan tanah masih terlihat di sekitar proyek LRT Cawang Cibubur.
Pengerjaan proyek masih dalam bentuk lubang-lubang, meskipun beberapa titik sudah terpasang tiang pancang.
Sejumlah alat berat dan pekerja dikerahkan untuk membangun tiang-tiang pancang LRT yang belum selesai dikerjakan.
Proses pembangunan LRT yang akan menghubungkan Jakarta, Bogor, Depok, Bekasi kini baru mencapai 7%.
Padahal pembangunannya telah dilakukan sejak September 2000.
Dan ditargetkan rampung pada 2018 sebelum perhelatan Asian Games.
Semula memang LRT ini dijadwalkan bisa diselesaikan tahun 2018.
Karena memang ada event yang namanya Asian Games.
Tapi ternyata di perjalanannya sepertinya ya belum bisa diselesaikan.
Dengan adanya revisi Perpres ini diharapkan juga bisa memulai lagi.
Dengan beberapa kondisi yang tentunya sudah saya sebutkan tadi, jalan terus.
Kalaupun tidak dapat diselesaikan di 2018 ya mungkin secepatnya bisa diselesaikan 2019 atau 2020.
Pembangunan proyek LRT ini digadang-gadang dapat mengurangi kemacetan di ibu kota.
Terlebih jumlah kendaraan bermotor di Jabodetabek setiap tahunnya naik 12% atau berkisar 2 juta kendaraan.
Pemerintah berharap dengan
Adanya LRT ini, masyarakat dapat beralih dari kendaraan pribadi ke moda transportasi umum.
Kalau kita bicara mulai dari perencanaan, pelaksanaan pembangunan sampai operasional.
Ini kan memakan biaya yang sangat mahal yang justru sayangnya dengan biaya yang sangat mahal tadi.
Tidak sepadan terhadap mengurangi kemacetan lalu lintas.
Kapasitas angkut LRT Jabodebek lebih kecil dari kereta api listrik atau KRL.
LRT terdiri dari maksimal 6 rangkaian kereta dengan perkiraan dapat menampung 500.000 penumpang per hari.
Sedangkan KRL terdiri dari maksimal 12 rangkaian dan dapat mengangkut sekitar 1 juta penumpang per hari.
Total biaya yang dikeluarkan untuk LRT Jabodebek sebesar 23,8 triliun rupiah dengan target awal rampung pada 2020.
Kartika Karman, Jakarta.